Istilah sudah jatuh tertimpa tangga kini tengah dirasakan oleh ratusan pengusaha UKM tekstil dan.
Produksi tekstil Majalaya sejak 7 bulan terakhir. Sejak tahun 2018 lalu, gempuran barang.
Impor dari Tiongkok tak bisa dibendung. Hal ini diperparah dengan pandemi COVID-19 yang melanda.
Indonesia sejak awal tahun 2020 dan mempersulit kondisi para pengusaha yang mempekerjakan banyak.
Karyawan, produksi yang tidak maksimal akibat pembatasan tenaga kerja, dan daya serap penjualan.
Yang minim, sejumlah pengusaha sudah pasrah dengan merumahkan karyawan. Pengusaha mengaku tidak akan.
Sanggup melawan barang impor dari Tiongkok. Di samping harga yang jauh lebih murah, kualitas.
Yang diberikan pun jauh lebih baik daripada hasil produksi perajin lokal. Untuk itu, para pengusaha.
Tekstil Majalaya menolak kebijakan impor yang dilakukan pemerintah tanpa adanya regulasi dan
Batasan jumlah. Ya, kondisinya saat ini tuh paling anti klimaks ya. Jadi pada saat beberapa
Tahun yang lalu juga kita sudah kerepotan, mulai kerasa tuh 2 tahun yang lalu, ditambah lagi.
Terjadinya pandemi ini tambah repot karena semua pasar tutup. Ini yang terjadi. Jadi kita.
Kesulitan sekarang tuh di modal kerja karena nyaris hasil produksi tidak.
Terserap. Itu barang impor tuh harganya lebih murah atau seperti apa, Pak Haji? Melihat dari di lapangan itu harganya lebih murah. Jauh lebih.
Pabrik UKM yang berkaitan kepentingan kurang lebih 100.000 penduduk Majalaya yang berkaitan dengan.
Pertekstilan Majalaya, Aep Hendar, berharap pemerintah pusat untuk segera mengkaji ulang kebijakan impor.
Yang telah lama berjalan karena dirasa bisa berimbas fatal kepada pengusaha tekstil dan.
Ratusan ribu karyawan yang ada di Majalaya. Ini ke pemerintah harapan bahwa coba kalau toh misalkan.
Emang perdagangan bebas harus diterapkan atau misalkan bekerjasama dengan para istilahnya negara-negara yang telah bekerja sama, itu kita harapkan.
Coba lindungilah para pengusaha-pengusaha lokal untuk bisa bersaing dengan negara-negara tersebut di atas tadi.
Dengan membatasi impor.
Safeguard diterapkan, misalkan untuk istilahnya dengan istilahnya bea masuk.
Gimana istilahnya diperketat, terus lubang-lubang istilahnya tikus untuk barang-barang yang istilahnya ilegal ditutup, keran-kerannya istilahnya ditutup.
Ya, itu mah kita berharap kepada pemerintah dengan istilahnya kita juga untuk menggerakkan ekonomi daerah juga gitu.
Hingga kini hanya tersisa 56.
Dari total sebanyak 200 pengusaha tekstil Majalaya yang masih beroperasi demi kelangsungan hidup karyawannya.
Meski tidak memperoleh keuntungan seperti sebelumnya.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.